Salah satu saksi yang diajukan tim hukum penggugat sengketa Pilpres Anies Muhaimin menyebut.
Terjadi pengerahan guru oleh ASN Dinas Pendidikan Kota Medan untuk mendukung Capres 02.
Namun saksi menyebut meski kasus itu ditangani Bawaslu,
Para pelaku tidak dijatuhi sanksi pidana, melainkan hanya sanksi etik.
Melaporkan ke Bawaslu Sumut terkait dengan video viral yang beredar di sosial media.
Di mana pada video tersebut ada acara rapat yang terduga dipimpin oleh ASN Dinas Pendidikan Kota Medan.
Yang mengarahkan guru-guru untuk mendukung paslon capres dua.
Videonya saya ada dalam flash disk, nanti bisa saya serahkan.
Hal ini terlihat dari ajakannya pada video tersebut harus mendukung orang yang berkuasa.
Di situ menyebutkan nama Prabowo karena beliau.
Masih menjadi Menteri Pertahanan.
Juga Gibran sebagai anak presiden yang akan berkuasa sampai Oktober 2024.
Kemudian hal ini diarahkan oleh Suryanta dan Andi Yudhistira.
Sebagai Ketua dan Sekretaris PGRI Kota Medan.
Yang akhirnya saya tahu bahwa mereka adalah ASN di Dinas Pendidikan Kota Medan.
Yang diinformasikan oleh pihak Bawaslu.
Dan informasi di video tersebut juga disampaikan bahwa.
Dinas Pendidikan Kota Medan ini merupakan satu keluarga.
Kepala Dinas Pendidikan itu adalah adik ibunya wali kota.
Itulah isi intinya video tersebut.
Kemudian pada tanggal 22 saya dipanggil Bawaslu Sumatera Utara.
Untuk perbaikan atau kelengkapan laporan dan kemudian memberikan informasi bahwa.
Laporan saya tersebut dilimpahkan ke Bawaslu Kota Medan.
Nah, pada tanggal 25 itu saya dilakukan klarifikasi pemeriksaan oleh Bawaslu Kota Medan.
Dan di situ petugas memberikan informasi, petugas Bawaslu Kota Medan namanya Iqbal.
Itu menginformasikan bahwa itu benar video itu dilakukan oleh ASN.
Suryanta itu sebagai Ketua PGRI Kota Medan.